Menurut saya Mas Anies, udahlah jangan halusinasi.
Marilah kita bijak melihat bukti dan fakta yang ada.
Kalau mau dua putaran dari hasil rekapitulasi yang 29 provinsi ini sudah ketahuan gitu.
Jadi, tapi ya kita lihat aja sampai tanggal 20 ini.
Apa yang terjadi yang benar-benar.